Badan Perencanaan Pembangunan Nasional atau Bappenas.
Memprediksi Indonesia akan kehabisan petani pada 2060.
Saat ini hanya sedikit generasi muda yang mau melanjutkan profesi petani.
Pada 1976, 65,8% warga Indonesia bekerja di sektor pertanian.
Proporsi tersebut menurun drastis menjadi hanya 28% pada.
2019. Alasan ekonomi menjadi salah satu penyebab sedikitnya anak muda.
Yang berminat melanjutkan usaha pertanian.
Pada 2020, rata-rata upah pekerja di bidang pertanian paling kecil dibanding sektor lainnya.
Yakni hanya 1,9 juta rupiah per bulan.
Angka ini jauh di bawah sektor pertambangan yang rata-rata memberikan 4,4 juta rupiah.
Dan perbankan 4,1 juta rupiah per bulan.
Mengapa yang menanam yang miskin?
Ini menarik nih, mengapa yang menanam itu yang susah?
Logikanya kan mereka yang menanam ini, yang memproduksi, yang menghasilkan bahan dasar tadi itu harusnya.
Punya keuntungan yang lebih besar.
Tetapi ternyata keuntungan ini dirasakan manfaatnya oleh middleman.
Tengkulak yang bermain di tengah dan mereka yang bermain di pasar.
Bayu menambahkan pemerintah saat ini banyak memberi bantuan saprotan.
Atau sarana produksi pertanian, termasuk memperkenalkan teknologi terbarukan.
Tetapi menurut Bayu, menarik minat anak muda untuk kembali menggeluti pertanian.
Tak cukup dilakukan dengan iming-iming memberi traktor dan subsidi pupuk.
Pemerintah perlu memberikan akses tanah yang adil bagi petani.
Memangkas rantai distribusi, dan mengendalikan harga produk pertanian di pasar.
Agar mereka yang menanam menjadi pihak yang mendapat paling banyak keuntungan.